Satu persatu, tenaga medis yang sehari-hari bertugas menangani pasien COVID-19 di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat,
Mendapat pelayanan perpanjangan surat izin mengemudi atau SIM gratis pada Jumat pagi.
Layanan perpanjangan SIM gratis tersebut diselenggarakan langsung petugas Satpas Ditlantas Polda Metro Jaya.
Terhadap 214 tenaga medis yang terdiri dari dokter maupun perawat.
Para tenaga medis diminta untuk melakukan registrasi terlebih dahulu untuk selanjutnya dilakukan tes kesehatan.
Setelah dinyatakan lolos, para tenaga medis diminta melakukan sesi pengambilan foto sebagai syarat kelengkapan terbit SIM baru.
Adanya layanan perpanjangan SIM gratis disambut baik para tenaga medis.
Mereka mengaku terbantu dengan adanya layanan perpanjangan SIM gratis ini.
Lantaran tak memiliki waktu luang untuk melakukan perpanjangan SIM.
Ini acaranya sangat bagus ya.
Sangat berguna buat kita tenaga medis yang di sini.
Karena kan kita nggak punya waktu untuk keluar juga untuk mengurus hal-hal seperti ini.
Jadi ini sangat membantu sekali sih untuk kita-kita.
Jadi terima kasih.
Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo,
Selain dalam rangka memperingati HUT Bhayangkara ke-74.
Layanan perpanjangan SIM gratis tersebut dilakukan sebagai bentuk apresiasi.
Bagi tenaga medis yang berjuang di garis depan untuk menangani pasien COVID-19.
Hari ini sebagai bagian dari rangkaian kita memperingati Hari Bhayangkara yang ke-74.
Kami melaksanakan pelayanan SIM, khususnya yang untuk perpanjangan.
Di mana PNBP-nya ini dibayarkan oleh pihak ketiga.
Jadi kami kerjasama dengan pihak BRI.
Rencananya, Ditlantas Polda Metro Jaya juga akan memberikan layanan perpanjangan SIM gratis.
Bagi para tenaga medis yang bertugas di luar rumah sakit darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.